Terkait aksi teror di tanah air, Presiden Joko Widodo meminta masyarakat tenang dan tetap waspada.
Presiden menegaskan tidak ada tempat bagi kelompok terorisme di tanah air.
Jokowi juga menginstruksikan Kapolri, Panglima TNI, dan Kepala BIN untuk meningkatkan kewaspadaannya.
Terkait dengan terjadinya aksi terorisme kemarin sore di Mabes Polri.
Saya minta kepada seluruh masyarakat di seluruh tanah air agar semuanya tetap tenang.
Tapi juga waspada dan menjaga persatuan, dan kita semuanya bersatu melawan terorisme.
Saya juga telah memerintahkan kepada Kapolri, Panglima TNI, dan Kepala BIN.
Saya tegaskan sekali lagi, tidak ada tempat bagi terorisme di tanah air.